Ratusan tenaga honorer kategori 2 atau K2 di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah menggelar aksi unjuk rasa.
Menuntut diangkat menjadi PNS tanpa syarat.
Mereka mengancam mengganti presiden pada 2019 karena mereka menilai presiden saat ini tidak memihak pada tenaga honorer.
Sekitar 100 tenaga honorer kategori 2 Kabupaten Kudus, Jawa Tengah menggelar aksi unjuk rasa di alun-alun Simpang 7 Kudus.
Dari total 225 tenaga honorer K2 di Kabupaten Kudus, hanya 29 orang yang dinyatakan bisa diterima sebagai calon pegawai negeri sipil.
Mereka menuntut agar pengabdian mereka diapresiasi.
Jika tuntutan mereka tidak dipenuhi, mereka mengancam tahun 2019 mengganti presiden.
Mereka menilai presiden saat ini tidak berpihak pada guru honorer.
Kan bisa sana sini mencela-mencela istilahnya nggih. Jadi itu memang ungkapan hati karena pejabat dari daerah maupun pusat ya seperti itu terus.
Kita merasa didolimi.
Saya mengharap ada demo lagi seperti ini biar masyarakat di cashback belakang lagi mengingat kondisi K2 lagi.
Menanggapi demo ini, pejabat Bupati Kudus datang memberikan solusi.
Pada prinsipnya kita akan bersurat kepada Menpan dan Repo.
Usulan. Mudah-mudahan itu ikut berdoa permohonan usulan supaya dapat mengakomodir rekan-rekan K2 yang jumlahnya 225 tadi bisa diterima.
Kan hanya itu yang bisa kita lakukan.
Perwakilan tenaga honorer K2 Kudus akan mengawal pengiriman surat usulan ke Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara agar sesuai harapan mereka.
Dahyal Akbar, Kudus.